Gubernur nonaktif DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama pagi ini rencananya akan kembali diperiksa tim penyidik Mabes Polri.
Ahok akan kembali diperiksa setelah ditetapkan sebagai tersangka kasus dugaan penodaan agama.
Dan pemeriksaan sendiri dipercepat agar berkas perkara segera rampung untuk dilimpahkan ke kejaksaan.
Dan untuk mengetahui bagaimana proses pemeriksaan lanjutan terhadap kasus Ahok ini,
Kami sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, ada Dea Intan Kartika di Mabes Polri saat ini.
Good morning Dea, kami ingin tahu informasi dari Anda bagaimana kemudian perkembangan penyidikan terhadap kasus Ahok ini.
Dan sebagai tersangka diperiksa untuk hari pertama kalinya, pukul berapa nanti Ahok akan diperiksa?
Good morning Reinhardt dan Daniar, betul sekali bahwa Gubernur DKI Jakarta nonaktif Basuki Cahayapurnama.
Hari ini akan diperiksa perdana sebagai tersangka dalam kasus dugaan penistaan agama.
Kabarnya Basuki Cahayapurnama akan tiba di gedung Rupatama Mabes Polri.
Yaitu pada pukul 8.30 dan ini maju dari jadwal yang diberikan oleh penyidik.
Yaitu pukul 9 waktu Indonesia Barat.
Dari pantauan kami di sini, pengamanan di gedung Rupatama Mabes Polri tidak ada pengamanan ekstra.
Artinya pengamanan seperti biasa saja.
Dan di sini sudah banyak awak media yang menantikan kehadiran dari Basuki Cahayapurnama.
Karena ini merupakan pertama kalinya Basuki diperiksa sebagai tersangka.
Selain hari ini, nanti pada pukul 9 waktu Indonesia Barat.
Penyidik akan menanyai Basuki Cahayapurnama terkait dengan
Pernyataan dirinya di Kepulauan Seribu yang saat itu yang menyitir ayat atau surat Al-Maidah.
Dan kemarin pada minggu lalu tepat setelah penyidik Barreskrim Polri.
Menaikkan status kasus ini dari penyelidikan ke penyidikan.
Dan kemudian menetapkan Basuki sebagai tersangka.
Penyidik sudah memeriksa sejumlah saksi, yaitu saksi pelapor.
Dari catatan saya ada 3 saksi pelapor yang sudah diperiksa oleh penyidik Bareskrim.
Dea, tadi Anda juga menyatakan saksi yang sudah diperiksa.
Tapi apakah hari ini juga akan datangkan saksi-saksi lain ya dalam pemeriksaan perdana?
Hingga hari ini belum ada informasi selain pemeriksaan dari Basuki Cahayapurnama sebagai tersangka.
Belum ada informasi apakah ada saksi lain.
Tapi yang pasti kemarin Kapolri sudah menjelaskan bahwa menargetkan berkas perkara ini akan selesai sebelum tanggal 2 Desember 2016.
Saksi fakta, saksi pelapor, dan juga ahli yang akan ditanyai.
Dan kemudian dihimpun dan disusun dalam berkas perkara.
Dan kemudian akan segera dilakukan penyerahan tahap pertama ke kejaksaan.
Sementara itu dari Kejaksaan sendiri sudah menegaskan bahwa sudah membentuk tim khusus untuk bisa memeriksa langsung.
Dan supaya berkas perkara ini bisa langsung naik ke pengadilan.
Baik, Dea, terakhir ini kan ditargetkan selesai sebelum tanggal 2 Desember. Reinhard dan Daniar.
Dan kita tahu bahwa tanggal 2 nanti.
Akan ada rencana demo besar-besaran.
Apakah kemudian muncul spekulasi bahwa ini dipercepat untuk bisa meredam aksi demonstrasi yang rencananya akan dilaksanakan pada tanggal 2 Desember nanti?
Reinhardt, memang tidak secara eksplisit.
Kemarin Kapolri menyampaikan hal itu bahwa kasus ini harus cepat supaya bisa meredam demo 2 Desember.
Karena kita tahu bahwa sepertinya demo 2 Desember 2016 akan terus dilakukan oleh para pendemo.
Namun kemarin Kapolri menyatakan saat
Sesaat setelah Basuki dijadikan tersangka.
Kapolri menyatakan bahwa jika keinginan para pendemo tanggal 4 November 2016 lalu adalah kemudian menekan Polri untuk segera menetapkan Basuki Cahayapurnama sebagai tersangka.
Dan itu sudah dilakukan.
Dan jika ada gerakan massa lagi.
Artinya bisa diduga kuat alasan bahwa demo dilakukan karena kasus Ahok sepertinya tidak relevan.
Namun kita akan
Masih tunggu seperti apa.
Namun dari Kapolri sendiri sudah menyatakan akan segera menyelesaikan pemeriksaan berkas perkara.
Dan kemudian diserahkan ke kejaksaan.
Dan untuk segera disidangkan di pengadilan. Reinhardt.
Baik, baik Dea, terima kasih.
Kami akan terus pantau perkembangan terbaru dari Anda mengenai pemeriksaan Ahok untuk pertama kalinya sebagai tersangka pada hari ini.
Betul, tadi dikatakan pukul 8.30.
Tapi kita tidak ada yang tahu apakah dipercepat atau mungkin akan mundur dari jadwal.
Tapi jika ada hal baru kami akan coba kembali lagi ke Barreskrim Mabes Polri untuk melihat.